Oke, udah bukanlah rahasia lagi ya kalau orang Indonesia ini memang sukanya drama.
Gak heran kalau banyak sekali judul sinetron bermunculan dengan berbagai permasalahan.
Sebelumnya, ini sebelum banyaknya sinetron yang kontroversial.
Industri televisi Indonesia pernah berjaya dengan sejumlah judul sinetron yang menarik dan fenomenal.
Jadi langsung saja saya ajak Anda melihat rangkuman tim Litbang CNN Indonesia.
Sinetron fenomenal Indonesia pada masanya.
Kita flashback mungkin ya. Kita buka yang pertama.
Tara, angkatan 90-an angkat tangan, ku tersanjung.
Ingat dong ya, Tersanjung.
Dari rumah produksi Multivision Plus, ini dia.
Jadi salah satu sinetron yang cukup populer di dekade 90-an hingga awal 2000-an, 2005 lah ya.
Ada sejumlah bintang papan atas di sini, ada Ari Wibowo.
Siapa yang nggak kenal Ari Wibowo?
Ada juga Lulu Tobing.
Apal saya ya, penggemar kayaknya dulu nih.
Pasti ingat ya, semua lengkap ada di sini.
Nah, dengan ketertarikan penonton terhadap berbagai faktor mulai dari cerita hingga pemeran pemerannya.
Nggak heran kalau jumlah episodenya begitu panjang, 360 episode.
Nah, saking panjangnya pada masa itu ya, pada masa itu tersanjung mendapatkan penghargaan dari Muri.
Sebagai sinetron terpanjang di Indonesia tahun 2000.
Bahkan sejumlah pemerannya juga nggak ketinggalan mendapatkan penghargaan di berbagai ajang.
Salah satunya adalah Ari Wibowo yang juga mendapatkan aktor terbaik, pesinetron terbaik dari Panasonic Gobel Awards di tahun 98 dan 2000.
Yang kedua adalah kita buka ini.
Para pencari Tuhan.
Nah, ini dia.
Yang berikutnya ini selalu ditunggu-tunggu.
Yang berikutnya ini selalu ditunggu-tunggu setiap bulan Ramadan, apalagi kalau bukan sinetron Para Pencari Tuhan.
PPT ya singkatannya.
Kalau anak anak yang suka nulis di Twitter kalau zaman zaman sahur nih pengen nonton PPT.
Nah, ini diproduksi oleh Demi Gisela Citra Sinema.
PPT sudah populer sejak tahun 2000-an.
Udah lama banget ternyata.
Sampai tahun ini masih juga tayang.
Ceritanya soal tiga mantan napi yang akhirnya bersahabat dengan marbot masjid.
Mantan napi, jadi CS, sama marbot.
Kompleksitas ini yang kemudian.
Nah, narasi ini, kompleksitas ini yang kemudian dengan cepat menarik banyak penonton.
Hingga mampu tayang dengan sekitar 394 episode.
Penghargaannya, banyak banget.
Selain dari dalam negeri, ada juga ini special award dari Tokyo.
Jack ini ceritanya terkenal ya sampai Tokyo, Jepang.
Bang Jack ini karakter merbot masjidnya.
Di dalam negeri juga akhirnya mendapatkan penghargaan sebagai penghargaan anugerah Syiar Ramadan.
Dan juga program Ramadan televisi terbaik.
Kita buka tulisannya yang dipencet.
Langsung saja ada Bang Juri di Bajaj Bajuri ya.
Ini rumah produksi film GMM Film.
Juga berhasil menarik perhatian penonton dengan kontennya yang sebetulnya ini sangat sederhana.
ini film sederhana
Ceritanya tentang keluarga, keluarga Betawi di daerah Jakarta.
Kemudian pekerjaannya adalah tukang bajai.
Kayaknya mungkin relate buat sebagian orang gimana caranya bertahan hidup, kerja keras walaupun penghasilannya pas-pasan.
Tapi tetap bahagia di rumahnya ya.
Walaupun ada emaknya yang agak julid, agak egois gitu.
Nah, Bajaj Bajuri ini jadi sinetron komedi dengan konten yang dianggap mampu memberikan edukasi.
Terbukti mendapatkan penghargaan.
Sebagai sinetron komedi terpuji 2003.
Lagi-lagi sinetron komedi terpuji 2000.
Dan dapat dari Festival Film Bandung salah satu aktornya pemeran pembantu wanita sinetron terpuji ya.
Nah, ini berikutnya dari Bajaj Bajuri.
Kita flashback lagi ke belakang.
Lagi-lagi ada Mat Solar.
Tapi kayaknya di sini nggak ada fotonya Mat Solar.
Tapi kita tahu tukang bubur naik haji.
Ini produksi dari Sinemart.
Nggak tanggung-tanggung memproduksi sinetron ini dengan lebih dari 20.000 episode. 20.185.

Dan ini dari 2012 sampai dengan 2017.
Tahun penayangannya.
Tukang Bubur Naik Haji konsisten menceritakan mengenai kehidupan sehari-hari yang sangat dekat dengan kehidupan banyak orang.
Sinetron ini pun diakui dengan berbagai penghargaan termasuk dari luar negeri.
Kita lihat dari luar negeri lagi-lagi.
Dan juga ada Panasonic Gobel Award sebagai drama seri favorit.
Mendapatkan sinetron terpuji dari Festival Film Bandung.
Dan juga dapat dari Panasonic Gobel Awards 2014 sebagai drama seri terfavorit.
Yang kayaknya satu ini.
Sulit untuk dilupakan ya.
Ada Sidul anak sekolahan.
Sidul anak sekolahan.
Berkisah mengenai kehidupan Bang Dul dan juga keluarganya.
Sebuah keluarga Betawi yang mempertahankan nilai-nilai tradisional.
Walaupun hidupnya di tengah arus perkotaan dan juga modernisasi ya.
Ada nama Sarah sama Zainab, Cornelia Agatha sama Maudy Koesnaedi.
Legend nih ya.
Ada juga Suti Karno jadi Atun.
Melekat banget gitu ya.
Nah, ini menghiasi sinetron produksi Karnos Film ini.
Bahkan sampai saat ini kita tahu karakternya kayak.
Kalau lihat siapa gitu.
Ih, kayak Bang Mandra.
Ih, kayak Atun gitu.
Nah, tanpa menjual konten glamor dan juga kemewahan.
Sidul Anak Sekolahan ini berhasil mendapatkan beragam penghargaan.
Salah satunya adalah ini.
Kemudian sutradara drama seri.
Yang waktu itu sutradaranya juga adalah Rano Karno sendiri.
Kemudian adalah pemeran pria sinetron terfavorit, Bang Dulnya lagi ya.
Nah, ini sebetulnya masih banyak lagi.
Sejumlah film-film atau serial televisi atau sinetron terbaik ya.
Pada masanya, yang fenomenal pada masanya, sebut saja Keluarga Cemara.
Kemudian Gerhana juga yang mendapatkan banyak penghargaan.
Kemudian ada tukang ojek pengkolan.